Puluhan remaja yang sedang menggelar balap liar kocar-kacir saat petugas melakukan razia di Jalan Ahmad Yani, Sidoarjo.
Untuk memberi efek jera, polisi mengkempesi ban sepeda motor satu persatu.
Puluhan ABG yang sedang menggelar balap liar di Jalan Raya Ahmad Yani Sidoarjo ini.
Langsung kocar-kacir ketika petugas Satlantas Polrestabes tiba.
Bahkan beberapa di antaranya ada yang pura-pura motornya mogok hingga bersembunyi di SPBU untuk menghindari razia.
Dalam razia ini, puluhan ABG beserta motornya diamankan.
Bahkan beberapa di antaranya ditemukan dalam keadaan mabuk.
Untuk memberi efek jera, polisi mengepesi ban sepeda motor mereka. Harapannya tidak ada lagi penonton, pembalap, ya harus mengerti bahwa yang mereka lakukan itu.
Setelah diberikan nasihat agar tak mengulangi aksi balap liar.
Para ABG diperbolehkan pulang dengan mendorong motornya ke rumah masing-masing.
Polisi mengancam akan menilang dan menyita motor mereka apabila para ABG ini kembali menggelar aksi balap liar.